Bus pariwisata PO Purnamasari dengan nomor polisi E7508W.
Yang membawa rombongan jemaah pengajian asal Depok, Jawa Barat ini rusak parah pada bagian depannya.
Kondisi ini terjadi setelah bus terguling saat melintasi belokan Jalan Babakan Nagrak Ciater Subang.
Kecelakaan ini mengakibatkan 8 penumpang bus meninggal dunia di lokasi kejadian dan puluhan luka berat dan ringan.
Semua korban dievakuasi ke Puskesmas Jalan Cagak dan beberapa rumah sakit yang ada di Subang untuk mendapatkan pertolongan.
Rata-rata korban mengalami luka di tangan dan kaki akibat membentur dinding bus. Dugaan sementara nanti ada hasil olah TKP dan segala macamnya, itu remnya blong. Untuk saat ini seluruh korban dibawa ke rumah sakit yang ada di Kabupaten Subang, disebar di
Rombongan jemaah pengajian ini akan pulang ke Depok setelah berwisata di Gunung Tangkuban Perahu.
Namun dalam perjalanan, tepatnya di Jalan Babakan Nagrog, bus yang mereka tumpangi oleng dan terbalik.
Kasus kecelakaan ini ditangani petugas Laka Satlantas Polres Subang.